Kalau dia mau ikut Aos, jadi tukang parkir, minimal di Bandung sudah berkurang satu.
Kalau tujuannya gitu, saya sih oke aja.
Yaudah, kamu kontak dia.
Lagi nganter kecimpring ke toko.
Kasih tahu, tolong buatin saya kopi.
Kang Cecep nggak bilang berapa gelas.
Bilang dia mau, tapi harus sama temennya.
Partner dia ngejamret.
Kalau temennya nggak diajak, kasian.
Sebetulnya enak sama yang kenal.
Misalnya sama kamu atau sama Jack.
Jadinya nggak mau?
Kalau sama Oo, tadi kamu bilang oke, saya udah terlanjur nelpon.
Gimana kalau temennya Denny di sini?
Misalnya Denny atau Jack.
Saya di sini aja, lebih dekat ke rumah, bisa jalan kaki.
Saya juga di sini aja, biar berangkatnya ada tumpangan.
Yaudah, nggak apa-apa. Saya tetap sendiri aja.
Tunggu dulu, masih ada yang bisa kita tanya.
Jadi Ongko gimana?
Tunggu, saya tanya Encuy, Iding sama Didan dulu.
Lapor, Kang. Urusan sama orang-orang suruhan Bang Edi sudah beres.
Lewat jalan damai atau terpaksa perang.
Berarti belum selesai.
Kok belum selesai?
Mungkin mereka bakal balas dendam.
Kamu mau pindah ke parkiran ikut Aos?
Saya di sini aja.
Kamu mau pindah ke parkiran ikut Aos?
Kalau saya mah gimana cuy aja. Kalau cuy pindah, saya ikut pindah.
Kalau tetap di sini, saya juga tetap di sini aja.
Kita coba tanya Didan.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu kalau pindah ke parkiran gimana?
Awas butuh temen.
Emen udah gak mau kerja lagi di parkiran.
Kenapa meluk segala?
Terus Oong gimana?
Dia di sini.
Soal dia harus ngajak temannya gimana?
Berarti lebih, kan yang pindah cuma satu orang.
Gak apa-apa, nanti kerjanya gantian.
Biar di Bandung berkurang dua orang jahat sekaligus.
Irin belum datang?
Belum, tadi dia telepon.
Mau ketemu Teh Serena.
Terus dia juga bilang.
Mau izin dulu ke Kang Cecep.
Iya, dia tadi nelfon.
Saya cuma mau tahu.
Dia udah datang atau belum?
Yaudah, gak apa-apa.
Saya permisi dulu.
Irin udah dateng.
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya?
Iya, terima kasih.
Ditanyain Kang Cecep.
Kata Cemumun, Kang Cecep nanyain saya.
Gak ada apa-apa, cuma nanya aja.
Oh, kalau gitu saya permisi.
Tadi waktu kamu nelpon, saya lupa kalau sebetulnya ada yang mau saya omongin juga.
Soal rencana saya beli tanah di Garut.
Jadinya gimana, Kang?
Tadi saya dapat telepon dari Garut yang punya tanah nanya.
Saya masih minat beli tanahnya atau enggak.
Kalau masih minat, katanya saya bisa bayar setengah dulu.
Dia lagi butuh uang buat nikahin anaknya.
Setengahnya itu berapa?
Semua tambah biaya ini itu sekitar 100 juta.
Kalau setengahnya berarti 50.
Sisanya boleh diangsur.
Angsurannya dibicarakan nanti.
Terus rencana Akang gimana?
Kita kan udah punya uang sekitar segitu.
Jadi bisa bayar yang setengahnya.
Kira-kira ke depannya bakal ada.
Uang masuk yang cukup buat bayar angsurannya.
Insya Allah, Kang.
Dari warung belanja.
Tim yang sekarang saya kira lebih oke dibanding anak buah Kang Remon.
Gak taunya enggak.
Gara-gara mereka kalah lawan backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Sekarang nasib kita bagaikan berjalan di hutan tengah malam.
Kita bukan cuma gak jadi merasakan kekuasaan di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Tapi kita juga kehilangan wilayah.
Yang selama ini urusan keamanannya kita pegang.
Kamu gak ada komen?
Sejatuh itukah mental kamu?
Ini bukan soal mental jatuh atau apa.
Disuruh Bang Edi.
Dari siapa? Kok gak diangkat?
Biar dia nanti nelpon kamu.
Kalau dia nelpon saya, gak bakal saya angkat juga.
Penny.
Gak mau kamu angkat?
Biasanya justru kamu pengennya kalau dia nelpon, yang ditelepon itu kamu.
Tapi bukan dalam keadaan kayak gini.
Gak diangkat juga.
Tunggu 5 menit.
Kalau kita kerja di parkiran, kita bakal kejemur terus.
Mending kerja kayak gini aja.
Butuh duit, jalan.
Udah punya duit, kita bisa santai.
Tapi kadang-kadang kita gak dapat korban.
Bukan kadang-kadang, sering.
Udah nunggu seharian, kita pulang nggak bawa apa-apa.
Kalau di parkiran, kita bisa punya setiap hari.
Ada yang telepon.
Saya mau revisi informasi.
Tadi kan saya nawarin kerja di parkiran.
Ternyata di mana?

ternyata di terminal
ternyata di terminal
Kenapa?
Berarti.
Berarti bareng sama teman kamu yang pernah saya rampas hpnya.
Yang pernah nyerang saya.
Yang terus saya balas.
Iya, memangnya kenapa?
Masa bareng musuh?
Itu kan dulu.
Sekarang jadi teman aja.
Saya gak enak.
Gak enak kenapa?
Iya, kasus itu.
Anak-anak di sini udah lupain itu.
Saya pikir-pikir dulu deh.
Dia mau kerja di parkiran.
Pas tahu ternyata di terminal, dia mau pikir-pikir dulu.
Didan udah ikut aus.
Coba kamu telepon lagi.
Penny nelpon lagi.
Ngasih tahu uang buat biaya marketing.
Cuma sejuta kurang.
Gak cukup buat kegiatan.
Bang Edi nyuruh saya minta ke kamu lagi.
Tadi nelpon Bang Edi jam berapa?
Sekitar jam 10.
Sekitar jam 11 ada masalah.
Ada masalah apa?
Saya sementara nggak bisa nyiapin uang buat kamu.
Langsung minta ke Bang Edi aja.
Ini urusan internal.
Kamu gak perlu tahu.
Kecuali Bang Edi mau ngasih tahu.
Saya telepon Mang Edi.
Kayaknya ada masalah.
Soal mau minta tambahan dana.
Dia bilang sementara nggak bisa nyiapin uang buat saya.
Ya, di departemennya sedang ada masalah.
Terus jadinya gimana?
Kegiatan kalian terpaksa ditunda.
Kata Bang Edi, di departemen Agus ada masalah.
Efeknya ke kita, terpaksa kegiatan kita ditunda.
Selamat datang di parkiran.
Kalau mau jajan, deket.
Ada yang jualan di situ.
Kalau mau makan nasi, kita harus jalan santai dulu ke warung.
Sekitar 200 meter dari sini.
Kamu nyuruh orang buat ngeroyok orang.
Yang ngajak aku jadi copet?
Berarti yang tadi ngeroyok orang yang ngajak aku jadi copet beneran tukang todong.
Asep ada yang nodong?
Bukan Asep, Saeb.
Waktu aku habis nyopet, dompetnya aku kasih dia.
Uangnya dia ambil.
Terus tahu-tahu ada dua orang datang.
Minta uang sama HP dia.
Jadinya sekarang HP dia nggak ada.
Aku nggak bisa kontak dia, dia juga nggak bisa kontak aku.
Sekarang dia ke mana?
Tadi Saeb ke sini.
Terus dia juga sempat dipukulin.
Sekarang dia udah pergi lagi.
Waktu dia ada yang nodong, aku lari.
Kalau kamu udah gak bisa kontak dia, terus dia juga gak bisa kontak kamu.
Berarti kamu udah bebas.
Gak tahu deh.
Mudah-mudahan aja dia kapok.
Gara gara udah dipenjara 4 kali aja, dia belum kapok.
Gimana kalau cuma kena todong?
Tadi waktu ketemu kamu, dia ngomong apa?
Cuma cerita habis ditodong. Saya kasih makan cilok.
Terus waktu mau pulang dia minta ongkos.
Yaudah, teleponannya udah dulu.
Aku masih kerja. Nggak enak kalau kelamaan teleponan.
Saya cuma pengen tahu aja. Ya udah, kamu lanjut kerja lagi. Iya, Pak. Sebentar, ada telepon.
Gimana, mau nggak kerja di terminal?
Kan tadi saya bilang mau mikir mikir dulu.
Masih belum selesai mikirnya.
Belum, kan mikirnya harus sambil berunding sama teman saya.
Belum selesai berundingnya?
Mau nggak kerja di terminal?
Gak usah lah.
Saya berundingnya udah selesai.
Saya sama teman saya tetap mau jadi jambret aja.
Kamu gak takut suatu saat kamu ketangkap polisi?
Atau dihakimi massa karena ngejamret?
Kamu jangan nanya gitu dong.
Makanya berhenti jadi jamret.
Teman saya gak mau.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Temen saya si Oo gak mau kerja di sini.
Lain kali kalau mau masukin orang.
Pastiin dulu sebelum kamu ngomong.
Didan terlanjur ikut Aos.
Sekarang di sini jadi kekurangan orang.
Yaudah, gak apa-apa.
Sekarang udah aman?
Kita langsung jalan sebelum orangnya pergi.
Seminggu lagi saya pulang ke Pekanbaru.
Udah gak betah di Bandung?
Bukan gak betah.
Tapi saya di sana ada kerjaan.
Kamu masuk sasana aja.
Sasana itu apa?
Kamu nanti latihan di tempat saya dulu latihan aja.
Saya kan dulu awalnya latihan tinju di sana.
Kalau mau di tempat lain juga boleh.
Tapi kalau bisa tempatnya jangan yang jauh.
Ya, nanti saya cari info dulu.
Bilang mau ketemu sama Kang Mus.
Kalau kamu mau main ke Pekanbaru.
Telepon saya aja.
Kalau pakai bis.
Sekitar 30 jam.
Aduh, nanti saya bisa tua di jalan.
Kalau mau cepat.
Saya belum pernah naik pesawat.
Makanya naik pesawat aja.
Gak berani ah.
Kenapa? Takut ketinggian?
Takut ketinggian harga tiketnya.
Bekas anak buahnya Agus sama Yayat.
Saya sama teman-teman.
Iwan aja yang jelasin.
Saya takut salah.
Seperti yang dibilang Kang Cecep kemarin.
Wilayah yang dipegang Bang Edi.
Sudah kita ambil alih.
Tapi kalian masih bisa kerja di sana.
Kalian nagih iuran keamanan ke pedagang kaki lima seperti biasa.
Tapi uangnya nggak usah di store ke siapa-siapa.
Kalian bagi rata.
Tapi kalau ada apa-apa dengan para pedagang,
Terutama yang menyangkut masalah keamanan.
Dan memastikan mereka masih bisa tetap jualan di sana.
Kalau ada apa-apa gimana?
Misalnya Bang Edi nyuruh orang buat ngajar kita.
Kalau berani, kalian lawan.
Kalau sama kayak orang sesama kita.
Mungkin saya sama teman-teman berani.
Tapi kalau Bang Edi bayar tukang pukul profesional.
Terus terang aja.
Saya sama teman-teman takut.
Seperti yang Kang Cecep bilang.
Saya mau berangkat dulu.
Mau ketemu Kang Mus?
Akang mau ke mana?
Mau ketemu Gobang.
Dia udah keluar.
Makanya dia mau ketemu Akang.
Bapak mau ke mana?
Kamu nyebutnya jangan gobang aja.
Seperti kamu nyebut Om Ujang, Om Cecep.
Teman bisnis bapak dulu.
Udah lama gak ketemu.
Kang Mus mau ke mana?
Tadi kamu sama Neng udah nanya, Akang mau ke mana.
Akang udah jawab.
Sekarang Ceu Edo juga nanya, Akang mau ke mana?
Kamu aja yang jawab.
Akang mau ketemu sama teman bisnisnya.
Iya, tapi mau beres-beres yang lain dulu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya permisi dulu, A.
ceedo kalau nanya nini harus dari depan
Aku
saya permisi dulu mak
Hati-hati buat dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Tadi saya sama Iwan ada tamu dulu.
Temen atau saudara?
Teman sekaligus saudara.
Bekas anak buahnya Agus sama Yayat.
Sekarang udah satu grup sama kita.
Wilayah Bang Edi.
Sudah diambil alih sama senior senior kita.
Agus sama Yayat udah ditendang.
Bekas anak buahnya sekarang mandiri.
Yang backing senior senior kita juga.
Sama Kang Murad.
Iwan nggak disebut?
Iwan udah mau balik lagi ke Pekanbaru.
Ada mobil mau parkir tuh.
pertama kali aku lihat
Kamu mau kerja lagi?
Nggak takut dipukulin orang lagi?
Tapi saya juga harus kerja.
Tasik, tasik, tasik.
Emen udah balik lagi, mau kerja lagi.
Berarti Didan balik lagi ke terminal.
Kata Otang, kamu balik lagi ke terminal.
Didan mau balik lagi ke sini.
Dia udah agak betah di parkiran.
Bukan gak betah, Emen udah mau kerja lagi.
Alhamdulillah kalau gitu mah.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang. Kelapa. Ledang.
Mau saya buatin kopi, Kang?
Gobang jadi ketemu Kang Mus hari ini?

Kabar Akang gimana?
Seperti yang kamu lihat.
Saya udah 10 hari keluar dari penjara.
Kenapa baru sekarang ketemu saya?
Saya masih merasa bersalah.
Kamu sudah menjalani hukuman.
Tapi saya masih berasa bersalah ke Akang.
Masih merasa bersalah ke Imas sama anaknya.
Merasa bersalah sama keluarga kita.
Karena sudah menghabis nyawa Dik Dik.
Semua sudah lewat.
Dan yang penting.
Sekarang kamu sudah pulang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Aku
kamu sama siapa
kamu sama siapa
Sampai jumpa.
nggak tau tapi